Ngapain? Kamu tenang aja deh, tenang. Aku
Kita bisa.
ibu bangun bu
Ya kan? Mumpung istri aku.
Lagi di rumah sakit.
Dari pertama kejadian kamu ditelepon.
Tapi baru datang gini hari.
Kamu udah gak peduli lagi sama ibu.
Nggak peduli lagi.
Kenapa kamu baru datang sore begini?
Ngelayap dulu kamu.
Ngelayap dulu kamu.
Sita kan kerja, Pak.
Kita baru bisa izin sekarang.
Jadi pelanggan kafenya tuh rame.
Eh, lo itu gak usah banyak alasan deh.
Bilang aja kalau lo emang gak mau ngurusin ibu.
Lu tuh anak cewek, harusnya lu yang ngurusin.
Udah dong, kenapa sih mesti marah-marah?
Kak Sita kan kerja.
Dia minta izin dulu baru bisa keluar.
Nggak usah teriak-teriak.
Kesian kan ibu?
Apa penyakitnya parah?
Sudah dua kali ibu kamu masuk UGD.
Karena terjadi serangan ginjal.
Saya minta kalian benar-benar memperhatikan.
Karena saya khawatir terjadi gagal ginjal.
Dan kalau itu terjadi,
Bisa ibu kamu terus cuci darah.
Dan secara rutin.
Dan juga biayanya tidak kecil.
Jadi kita tunggu saja perkembangannya.
Dan kita tunggu hasil pemeriksaan lab.
Terima kasih ya.
Biaya yang diperlukan untuk obat ibu kamu.
Jadi kalian semua harus bantu Bapak cari duit.
Pak.
Berikanlah hambamu ini petunjuk.
Apa yang harus saya lakukan?
Untuk mendapatkan uang lebih banyak lagi.
Untuk kesembuhan ibu saya, ya Allah.
Tolong sembuhkan ibu saya ya Allah.
Bukan jam yang ngelamun.
Hah, hari gini masih aja ngelamun.
Ini kan jam-jamnya ramai pengunjung.
Ada masalah lagi?
Ibuku masuk rumah sakit lagi.
Ibu kamu masuk rumah sakit lagi.
Sekarang dia ada di UGD.
Aku cari biaya di mana lagi?
Aku nggak tahu.
Kamu yang sabar ya.
Semua pasti ada jalan keluarnya.
Terutama kamu juga jangan panik.
Nanti kamu juga ikutan sakit lagi.
nih berjalan vaan
Udah, masuk aja.
Dapat duit berapa kamu? Banyak nggak?
Kebetulan hari ini pengunjungnya ramai, Pak.
Jadi ya Sita dapat lumayan lah.
Mudah-mudahan besok juga rame ya, Pak.
Lumayan itu berapa?
Ya, alhamdulillah ada sekitar 100 ribu, Pak.
Gimana sih? Kerja dari pagi sampai subuh kayak begini.
Harusnya kamu pulang tuh bawa duit jutaan.
Segitu juga harus kita syukurin, Pak.
Karena Allah tuh memberikan rezeki itu untuk Sita.
Lagian mau kerja apaan sih, Pak, yang tipsnya sampai jutaan?
Kalau pulang subuh kayak begini itu bukan jam kerja orang biasa.
Dan kamu tahu,
Mereka itu kalau pulang itu bawa duitnya banyak.
Lebih banyak dari kamu.
Udah, udah.
Kalau besok kamu kerja dapat tipnya cuma 100 ribu.
Lebih baik kamu berhenti.
Bagaimana membiayai ibu kamu berobat.
Karena aku sudah capek.
Udah nggak mampu lagi biaya ibu kamu.
Mudah-mudahan Bapak hanya khilaf.
Menyamakan saya dengan
Pelacur ya Allah.
Gimana keadaannya Buli?
Hari ini ibu baik-baik aja, Kak.
Kamu salin dulu ya bajunya.
Sekalian habis itu kamu sarapan.
Ya, makasih ya, Kak.
Udah 2 hari ibu tidur.
Udah 2 hari.
Ibu nggak tersenyum.
Ini Sita, Bu.
Sita akan lakukan apa aja.
Asalkan ibu.
Bangun, Bu.
Cepet, mumpung nggak ada orang.
Abang ini ada apa sih?
Kamu tenang aja deh.
Kapan lagi kita bisa bebas?
Kayak begini, ya kan?
Mumpung istri aku.
Lagi di rumah sakit.
Alah, kamu tenang aja, tenang aja.
Nggak akan ada yang lihat.
Kita doain aja sekarang.
Supaya istri aku itu bisa berhari-hari koma di rumah sakit.
Kalau perlu berminggu-minggu.
Kalau perlu mampus sekalian.